Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Upacara HUT ke-78 Kemerdekaan Republik Indonesia di Istana Merdeka.
Kamis pagi nyatanya masih diselimuti polusi di langit Jakarta.
Terlihat dalam atraksi udara Kamis siang.
Langit Jakarta masih ditutup kabut sehingga flypass yang dilakukan di langit Jakarta beberapa kali.
Tidak terlihat dengan jelas.
Warna asap yang dikeluarkan pesawat dan warna langit pun tidak berbeda jauh.
Dari sebelum-sebelumnya kita sudah cukup aware ya dengan kondisi di Jakarta.
Visibility-nya cukup minim karena kondisinya haze cukup pekat.
Sehingga kita memang harus patuh ke altitude minimum yang sudah kita sepakati.
Untuk hari ini kita bermain stick terhadap ketentuan itu.
Sehingga seluruhnya bisa terlaksana aman.